Kita tinggalkan sejenak bagaimana persiapan jelang debat perdana di Pilkada Jawa Timur.
Kita beralih ke informasi lainnya.
Ada Presiden Jokowi yang mengundang sejumlah ulama Jawa Barat ke Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat pada Selasa siang.
Dalam sepekan terakhir setidaknya sudah dua kali Presiden melakukan pertemuan dengan para ulama asal Jawa Barat.
Pertemuan itu dihadiri oleh 69 orang ulama yang berasal dari Kota Depok, Kabupaten dan Kota Bekasi, Kabupaten Karawang, dan Purwakarta.
Presiden mengajak para ulama untuk terus berperan dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Salah satunya adalah mendinginkan tensi politik di tahun politik, khususnya menjelang pilkada serentak.
Para ulama juga ikut memberikan usulan mengenai kriteria calon wakil presiden bagi Presiden Jokowi menjelang Pilpres mendatang.
saya sangat berbahagia sekali alhamdulillah bisa bersilaturahim dengan para ulama
Berbahagia sekali, alhamdulillah bisa bersilaturahim dengan para ulama dari Depok, Bekasi, Karawang, dan juga Purwakarta.
Karena saya meyakini bahwa negara kita, Indonesia ini akan semakin besar, semakin kuat apabila ulama dan umaroknya ini beriringan, sering bertemu dan sering bersilaturahim.